Michael Prabowo Mohede atau akrab dipanggil Mike Mohede meninggal dunia diduga akibat serangan jantung.
Mike berpulang di usia yang masih cukup muda, yakni 32 tahun. Berikut profil Mike Mohede.
Berawal dari ajang pencarian bakat di sebuah stasiun televisi pada 2005, karir Mike Mohede mulai melesat.
Pria bertubuh besar ini mulai dikenal masyarakat Indonesia.
Pada 2005 juga album pertamanya Semua Untuk Cinta diluncurkan.
Dari album perdananya inilah, Mike Mohede mendapatkan dua nominasi Anugerah Musik Indonesia tahun 2006.
Mike juga sempat berkolaborasi dengan sejumlah penyanyi ternama Indonesia.
Seperti Sammy Simorangkir, Saykoji, Maria Sandi, dan beberapa nama lainnya.
Di tahun 2010, ia kembali memperkenalkan album.
Kali ini bertema gospel bertajuk Kemenanganku.
Pada 12 Juni 2015, Mike meluncurkan album ketiganya.
Salah satu singlenya, Sahabat Jadi Cinta, sukses mengantarkannya ke sejumlah tangga musik di radio tanah air.
Meninggalnya Mike membuat terkejut bagi para penggemar, sahabat, dan keluarga dekatnya.
Sejumlah ucapan duka terus diberikan untuk Mike Mohede.
Arief Hisful, CNN Indonesia.
Persahabatan atau mungkin sebuah takdir Tuhan.